Kalau kata gua, lu mendingan kagak usah mikirin kawin dulu.
Lu jualan aja yang bener.
Nabung buat modal lo kawin.
Fokus, Abang, bukan fokus.
Pak, ngapain sih nyari-nyari Bagas?
Bagas pecahin piring bapak, Bu.
Ya terus mau diapain?
Iya, Mbok tunggu aja di rumah.
Nanti itu dia juga pulang.
Kalau Bapak nyari sekarang, nanti dia pulang.
Lah malah gantian.
kenapa bapaknya semua panggang lagicnak
Maklum, saya belum sarapan dari pagi.
Masa nggak ada ya?
laras yang hadiah
Kita teh mau makan di mana atuh?
Di warteg aja ya.
Ya, bapak mah terserah kamu aja lah.
Tapi bapak juga nggak nolak.
Kalau kamu ngajak makannya di rumah makan Padang.
Kamu dari mana?
Kamu sih nggak bisa nangkepnya.
Kamu sih lemparnya nggak.
Gak ada untungnya.
Ada apa tuh, Mak?
Bagasnya ndak ada tuh, Pak.
Suruh tunggu di sini.
Lah memangnya kenapa tuh, Pak?
Bapak mau cari Bagas.
Bang, nanti mampir dulu sebentar.
Beli makanan buat buka puasa bareng Titin.
Beli pecel lele aja, Bang.
Emang si Titin suka begituan?
Tapi kan Tati suka, Bang.
Tadi gue ke rumah majikannya Tini.
Lo tiap hari juga ke rumah majikannya Tini.
Masalahnya sekarang, Det.
Masalah lo banyak banget sih.
Dengerin dulu dong.
Tadi si Tini bilang.
Kok cuma oh?
Ya elah, Man.
Lu tinggal titip pesen balik lagi.
Lo aja yang beli dah.
Det, berarti emaknya si Tini inget sama gue ya?
Bubur kacang hijau ya.
Pakai ketan hitam kagak?
Satu pakai, satu lagi enggak.
Oke, tunggu ya.
Lu mendingan kagak usah mikirin kawin dulu.
Lu jualan aja yang bener.
Fokus, Abang, bukan fokus.
Bagas pecahin piring bapak, Bu.
Ya terus mau diapain?
Iya, Mbok tunggu aja di rumah.
Nanti itu dia juga pulang.
Kalau Bapak nyari sekarang,
Nanti dia pulang.
Lah malah gantian bapak yang ngilang. Alia?
Ngaji, Kong. Ngaji.
Bang Kasman, cendol satu.
Mas Pur nggak puasa?
Puasa itu buat buka puasa.
Ya udah, kalau gitu saya buatinnya ntar aja ya pas buka puasa.
Sekarang aja gue mau ngasuh sampai beduk.
Ya, anterin saya bentar deh, yuk.
Ya udah deh, Pur, jangan lemes gitu. Ntar jauh jodoh lo.
Oh, Pak Hasim.
Yang baru beli rumahnya Pak Haji Aan.
Emang ada asem yang lain?
Rumahnya di mana, Pak?
Masuk gang sebelah itu lurus saja.
Belok kiri, lurus lagi.
Ya. Nah, itu rumah nomor 13 pagar hitam juga.
Tadi awa-awa aja.
Abis beli bukan puasa.
Oh, seperti itu.
Lu udah beli bukan puasa?